Sebanyak 86 atlet SEA Games asal Jawa Timur mendapatkan penghargaan Jer Basuki Mawa Beya.
Dan bonus uang sebesar 6,5 miliar rupiah dari Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa.
Penghargaan ini diberikan kepada atlet yang telah menyabet medali emas, perak, dan perunggu di ajang SEA Games Kamboja.
Penyerahan bonus dilakukan pada rangkaian upacara peringatan Hari Kebangkitan Nasional.
Di halaman Gedung Negara Grahadi Surabaya, Senin pagi.
Selain lencana Jer Basuki Mowobeo kepada para atlet peraih medali,
Gubernur Jatim juga memberikan penghargaan serta bonus uang pembinaan kepada 21 pelatih.
Dari 87 medali emas, 25 dipersembahkan oleh atlet asal Jawa Timur.
Jadi terima kasih kita kepada atletnya, kepada tentu coachnya.

Dan tentu KONI.
Maka salah satu bagian dari apresiasi kita, terima kasih kita.
Ada penghargaan Jerbasuki Mawa Beya kepada mereka.
Kemudian ada bonus bagi atlet dan bagi pelatih.